Gimana, Di? Lu udah tahu dia di mana?
Lo emang bener kali ini, Mir.
Ah, ternyata dia ada di sini.
Kayaknya dia mau bertobat nih.
Dia jadi gembel di kolong jembatan gitu.
Alah, mulut lu nyerocos aja kayak keran air.
Udah gitu salah lagi.
Lo dengar baik-baik dulu dong.
Dia sekarang ada di musola.
Nah, sekarang dia jadi penghuni musola tuh.
Jadi penunggu di situ.
Aduh, ya ampun.
Saya sebenarnya nggak tega melihat keponakan saya seperti ini, dokter.
Tapi dokter benar, jangan dilepas.
Saya nggak mau nanti ada korban dari amukan dia.
Karena dia sering begini.
Kalau dia ingat orang tuanya.
Pokoknya ibu tenang saja ya.
Kami pasti akan berusaha yang terbaik untuk Opi, Bu.
Biar tahu rasa lu.
Lu tuh akan tinggal di rumah sakit ini untuk selamanya.
Lo sengaja mau cari muka sama Glenn?
Pakai pura-pura sakit segala lagi.
Gue tuh gak bohong.
Gue beneran sakit.
Kalau nggak percaya tanya aja dokter sekolah.

bukan uang tante mirna
tunggu tunggu tunggu

bukan uang tante mirna

Tante Mirna pura-pura jadi Tante Mary.
Berarti si Opi itu kabur dari rumah karena ngambil uangnya Tante Mary, bukan uang Tante Mirna.
Jangan-jangan si Opi itu kabur karena pengen nyelamatin uangnya Tante Merry dari Tante Mirna.
Ganggu aja nih.
Iya, kita nonton. Sekarang kan lagi ada film yang bagus.
Kalau nggak salah judulnya Ketika Cinta Bertasbih. Kamu tahu kan?
Gue banyak kerjaan, banyak urusan sih.
Itu film kan top banget.
Kamu lihat aja deh, pemain-pemainnya tuh juga ngetop-ngetop.
Tadinya sih aku mau ikut syuting.
Tapi karena aku males, ya udah aku tolak.

Sayang ya. Pokoknya jam 7 ntar aku tunggu ya di bioskop biasa.
Halo. Aduh, aduh, aduh. Ih, pelan-pelan dong.
Rambut gue lagi sakit nih.
Udah minggir, minggir.
Eh, Sisi, kenapa sih?
Oh ya, ntar malam gue mau pergi nonton ya sama Lucky.
Mau ikut nggak?
Pasti romantis deh nonton film Ketika Cinta Bertasbih sama orang yang kita sayang.
Oke, ya sampai ketemu ya.
Duh, pasti romantis banget nonton berdua sama Glenn.
Dipegang tangannya, dipeluk.
Ih, gimana sih lo? Kerja kok gak becus?
Depel tuh yang bersih.
Ya, bantu aku supaya aku bisa bertahan di rumah ini.
Tolong aku ya Tuhan.
Gayanya sok jadi artis. Paling juga nggak bisa ngapa-ngapain.
Eh, mendingan gue datang.
Siapa tahu gue bisa korek informasi tentang Opi lewat Sisi.
Pok, maksud saya begini aja deh sekarang.
Untuk sementara Mpok bisa tinggal di sini, ya.
Kalau di rumah kan nggak enak saya.
Saya duda, mpok janda.
Udah gitu boto lagi, Pok.
Iya, Pak. Terima kasih.
Saya teh juga mau minta maafnya.
Saya selama ini teh sikapnya kurang baik sama Bapak dan sama Lucky.
Oh, nggak apa-apa, saya udah maafin kok. Yang
Sadar, saya udah senang.
Allah tidak akan memberi cobaan di luar kemampuan umatnya.
Jadi berdoalah, Pok.
Iya, Pak. Terima kasih Bapak sudah mengingatkan saya.
Kalau gitu saya permisi ya.
Lu udah tahu dia di mana?
Lo emang bener kali ini, Mir.
Ah, ternyata dia ada di sini.
Kayaknya dia mau bertobat nih.
Dia jadi gembel di kolong jembatan gitu.
Alah, mulut lu nyerocos aja kayak keran air.
Udah gitu salah lagi.
Lo dengar baik-baik dulu dong.
Dia sekarang ada di musola.
Nah, sekarang dia jadi penghuni musola tuh.
Jadi penunggu di situ.
Pokoknya lu awasin dia terus ya.
Sementara gua pikirin lagi cara buat nyingkirin dia.
Oke, oke, Bebe.
Kali ini I bantu you.
Tapi you jangan kill I ya.
Kalau lu tajir lu jangan lupa sama gua. Oke? Rakus lo. Tot, kamu tuh ya.
Lagi males. Iya. Males. Gaya murah seorang kaya. Biasanya kamu itu paling maruk.
Laura kenapa jadi begitu?
Kenapa perasaan gue selalu gak enak?
Khawatir sama dia. Tapi gue benci karena dia udah ngianatin gue. Kira-kira Laura masih kepikiran tentang gue nggak?
Ternyata lu masih mikirin gue.
Sama kayak aku.
Ya ampun, Glenn. Jadi kamu mikirin aku.
Aku gak nyangka deh.
Aduh, kamu tuh gimana sih?
Kemarin kita udah gagal nonton, masa sekarang gagal lagi?
Dengar, dengar. Kemarin kita hampir hampir ribut.
Kali ini gue gak mau ulangin itu lagi.
Ada apa sih?
Nah, era, kirain siapa yang teriak-teriak?
Bukan gitu, Pak. Tapi Era kan ngajak gue nonton.
Dia tuh nggak mau.
Udah Bapak bilang, kamu itu jangan suka nyakiti perasaan wanita.
Nggak ada tapi-tapian.
Ayo, pokoknya kamu harus pergi sama Naira.
Lah Glenn, yuk.
Masa aku sih?
Bapak di belakang kok dijerot.
Soalnya tadi aku naik.

Kamu kan romantis.
Duluan maka kamu naik sepeda.
Belum sih, tapi filmnya udah mau mulai.
Yaudah yuk. Karena gue lagi banyak duit, jadi biar gue yang traktir kalian.
Kalau bokap gue udah kirim gue duit juga gue bakal banyak duit lagi.
Yaudah deh, gue beli tiket dulu ya.
Mas, beli tiket Ketika Cinta Bertasbihnya 4 dong.
Oh, tapi maaf, Dek. Filmnya masih belum keluar. Masih coming soon.
Masa sih, Mas? Kan iklannya udah gencar.
Eh, iya, filmnya masih belum keluar.
Yaudah deh, film yang lain aja.
Lu gimana sih? Film belum keluar udah beli tiketnya dulu.
Maaf deh sayang, aku salah informasi.
Tapi film yang kita nonton ini juga bagus kok.
saya selalu menikah ketika abby datang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.